Ya, Pemprov DKI Jakarta mengizinkan live music di restoran dan hotel pada masa pelaksanaan PPKM skala mikro.
Di satu sisi hal itu tentu memberikan angin segar bagi para pelaku usaha di industri kreatif.
Tapi di sisi lain pemberian izin ini kontradiktif saat ibu kota sedang kembali diterjang gelombang COVID-19.
Lalu apa yang harus dilakukan pihak restoran dan juga hotel agar live music ini tidak menjadi klaster baru penyebaran COVID-19?
Kami akan membahasnya bersama Sekjen Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI,
Maulana Yusran. Selamat malam, Pak Maulana.
Selamat malam, Mbak Fani.
Kabar baik ya Pak ya.
Baik, Pak Maulana, ini sejauh apa sebenarnya pemberian izin dalam meningkatkan okupansi hotel dan restoran yang kita tahu ya Pak terimbas cukup parah semenjak adanya pandemi COVID-19?
Ya, sejauh ini memang kegiatan kan sudah banyak dilonggarkan ya.
Apa namanya, kegiatan-kegiatan baik itu di hotel maupun di restoran.
Itu sudah banyak dilonggarkan sehingga cukup lumayan membantu ya.
Walaupun belum banyak membantu, tapi lumayan membantu lah.
Untuk tidak bisa tetap bertahan dalam situasi COVID yang mungkin kita tahu bahwa belum tahu kapan sampai kapan akan berakhir.
Kondisinya seperti itu, Mbak, sejauh ini.
Ada laporan Pak, peningkatannya seperti apa?
Ada prosentase yang sudah tercatat gitu.
Peningkatannya sejauh apa?
Kalau secara nasional memang pada saat libur Lebaran itu memang tertekan sekali ya karena adanya pelarangan mudik.
Kecuali di DKI Jakarta.
Pada saat setelah pembatasan baik masalah libur mudik kemarin sudah berakhir, kegiatan itu sudah mulai agak berangsur untuk normal gitu loh.
Nah, ini yang mungkin.
Bisa saat ini agak terbantu ya.
Ini khususnya di hotel.
Baik itu secara nasional maupun itu DKI Jakarta itu sendiri.
Jadi memang kami perhatikan memang permasalahan utama itu okupansi tertekan itu kan sebenarnya karena pembatasan pergerakan itu yang masih ada.
Kalau pembatasannya dilonggarkan, tentu okupansi hotel bisa lumayan terbantu lah.
Apa namanya, dari tekanan-tekanan yang terjadi jika pembatasan itu dikeluarkan lagi.
Pak Maulana, kesepakatannya seperti apa sih untuk para anggota PHRI ini dalam menegakkan protokol kesehatan saat live musicnya sudah kembali diberlakukan?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara hotel dan restoran, hotel dan restoran itu kan pada umumnya ya, mayoritas mereka sudah memiliki SOP terkait dari protokol kesehatan itu sendiri.
Kemudian yang berikutnya mereka juga sudah memiliki sertifikasi CISA yang juga dikeluarkan oleh pemerintah melalui program pemerintah tahun lalu untuk lebih apa namanya istilahnya untuk meyakinkan bahwa mereka memang benar-benar sudah menerapkan protokol kesehatan.
Nah, itu yang terjadi saat ini seperti itu untuk di industri hotel dan restoran khususnya ya.
Namun kita nggak tahu.
Banyak juga yang belum memiliki standar.
CHSE juga masih ada di industri.
Jadi tidak sebelum semua kita tahu ada keterbatasan juga dalam memberikan standarisasi untuk CHSE itu sendiri pada tahun lalu 2020.
Oke, berarti sudah ada peraturannya dan apakah juga misalnya ada sanksi yang ditetapkan dari PHRI jika ada hotel atau restoran yang tidak mematuhi protokol kesehatan atau kesepakatan ini, Pak?
Sebenarnya kalau ditanyakan apakah ada sanksi organisasi, tentu tidak ya.
Namun kami di industri hotel dan restoran itu memang itu ada pada konsumen nantinya.
Jadi banyak kritikan-kritikan atau apa namanya masukan dari konsumen jika ada salah satu properti itu, baik itu di hotel ataupun restoran, tidak menerapkan protokol kesehatan.
Jadi kan industri hotel dan restoran ini sangat sangat sangat khawatir jika ada survei-survei negatif pada yang dapat didapat oleh mereka gitu.
Zaman sekarang dengan zaman digital itu memang pendapat konsumen atau review, konsumen review itu menjadi hal penting bagi hotel dan restoran untuk mendapatkan marketnya.
Nah, di situasi pandemik yang kita tahu bahwa demand itu sangat sulit didapat, karena supply yang menjadi sangat besar karena adanya pembatasan atau pergerakan tersebut, hal ini menjadi sangat sensitif.
Jadi kami bisa meyakinkan bahwa memang sebenarnya protokol kesehatan itu.
Sudah pasti akan diterapkan oleh bagi industri hotel dan restoran yang khususnya yang sudah benar apa namanya yang mendapatkan sertifikasi CHSE tersebut ya.
Jadi berpengaruh juga kepada status kemudian reputasi dari hotel serta restoran itu sendiri ya, Pak Maulana.
Pak Maulana, izin untuk live music di hotel dan juga restoran ini kan keluar ya pas lagi kondisi angka kasus COVID-19 di ibu kota sedang genting.
Ini lagi melonjak angka kasusnya. Bagaimana kacamata PH atau PHRI melihat hal ini?
Memang tentu kami terima kasih atas kebijakan yang diberikan oleh Pak Gubernur DKI Jakarta atas pelonggaran tersebut, khususnya untuk masalah live music.
Tentu dengan pesan-pesan yang tetap menerapkan protokol kesehatan yang cukup ketat ya pada saat itu.
Kenapa? Karena memang kita sudah mengalami situasi seperti ini kan sudah lebih dari 1,5 tahun.
Jadi setiap fasilitas yang kami miliki.
Baik itu di hotel dan restoran itu tentu sudah cukup banyak tekanannya di dalam.
Itu tidak hanya terhadap operasional dari perusahaan saja, namun juga terhadap tenaga kerjanya.
Nah, ini yang menjadi situasi yang dilematis bagi kami saat ini.
Nah, tentu dengan adanya kebijakan tersebut, apa namanya, pertama tentu ada bagi tenaga kerja dan bagi pelaku bisnisnya tentu ada sedikit napas lega lah.
Pun di situasi pandemik yang sekarang sudah meningkat, tentu kita harus bicaranya juga.
Juga dengan penerapan protokol kesehatan yang cukup ketat pada saat live music tersebut berlangsung.
Oke, berarti ada jaminan tidak akan ada klaster ya saat live music ini diberlakukan di hotel dan juga restoran, jaminannya.
Seperti itu ya Pak ya. Pak Maulana, tapi Gubernur DKI Jakarta juga kemarin mengingatkan ini ada kemungkinan menarik rem darurat jika angka kasus COVID-19 tidak menunjukkan tanda perlambatan.
Bagaimana sikap PHRI dalam memandang hal ini dan mungkin ada antisipasi gitu ke depannya, Pak?
Ya, bagi kami tentu situasi saat ini bukan situasi yang apa ya istilahnya situasi yang mudah bagi kami.
Jika ada lagi rem darurat atau pembatasan pengetatan yang lebih berat lagi dari ini, itu bukan situasi yang kami harapkan dan juga tidak kami inginkan saat ini.
Karena tekanan dari operation kami itu juga cukup berat.
dan untuk melakukan daya apa mendapatkan daya tahan untuk tetap beroperasional
Mendapatkan daya tahan untuk tetap beroperasional.
Situasi yang belum ada kepastian ini juga bukan hal yang mudah.
Itu kami berharap harus fair juga ya. Yang selalu kami bicara dari dulu adalah.
Sadar pemerintah juga harus fair dengan sharing the pain-nya.
Jadi jangan kami saja yang dibatasi, tapi tentu dari pembatasan tersebut juga harus ada kompensasinya.
Baik itu terhadap pajak daerahnya dan seterusnya.
Sementara kita sudah alami dari tahun lalu bahwa bagaimanapun apa pun yang dikeluarkan.
Pembatasan-pembatasan yang dikeluarkan oleh pemerintah daerah.
Namun pemerintah daerah tidak pernah peduli terhadap kompensasi pajaknya, akan tetap dipungut.
Sementara bisnis ini sekarang mengalami kesulitan itu karena adanya kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah tersebut. Gitu.
Itu kondisi yang sebenarnya yang kami harapkan.
Jadi harus ada, ya kan dulu dari dulu kami sampaikan sharing the pain ini mana gitu.
Jadi kita sama-sama lah.
Memberantas ini, tapi sama-sama juga jangan hanya dari pelaku usahanya terus yang ditekan gitu.
Tapi harus ada juga kebijakan yang meringankan mereka terhadap biaya operation.
Tentu kalau pemerintah terhadap kontribusi terhadap pajak-pajak daerah atau pajak yang mereka keluarkan itu juga harus diringankan.
Tapi bukan pajak hotel atau pajak restoran ya, itu kan wajib pungut.
Jadi ada pajak-pajak yang sifatnya tetap, yaitu pajak reklame, pajak PBB yang nilainya cukup besar-besar saat ini gitu.
Oke, mungkin bisa.
Menjadi pertimbangan ya Pak ya.
Mungkin harapan terakhir Pak dari PHRI sendiri untuk para wisatawan, kemudian juga warga mungkin yang masih ingin berniat untuk staycation.
Dan juga menggunakan apa ya yang ada di dalam hotel dan juga restoran yang ada di Jakarta dan wilayah Indonesia khususnya ini, Mbak.
Dan juga pemerintah dalam sama-sama kita menekan angka kasus COVID-19, tapi juga masih bisa menggenjot roda perekonomian khususnya dalam hotel dan juga restoran.
Sektor hotel dan juga restoran ini, Pak?
Kita harus bersama-sama ya menekan angka COVID ini, baik pemerintah, masyarakat, dan juga termasuk pelaku usaha.
Tentu kami berharap masyarakat juga agar kita tetap bisa beraktivitas kembali. Kami berharap protokol kesehatan itu menjadi hal yang penting.
Jadi ini juga jangan sampai ini masalah vaksin ini menjadi terhadap penerapan protokol kesehatan.
Itu yang kami harapkan ke depannya dan juga kami harapkan kepada masyarakat.
Dan kami tetap akan berupaya untuk sangat ketat terhadap.
Protokol kesehatan tersebut agar COVID ini tidak terjadi atau menjadi satu klaster di tempat khususnya di bisnis hotel dan restoran.
Baik, harapannya seperti itu ya. Terima kasih Pak Maulana Yusran atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Sehat selalu Pak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.